Mantan Menteri Koperasi dan UKM Adi Sasono meninggal dunia di usia 73 tahun.
Sejumlah petinggi negara mulai dari menteri hingga Presiden RI Joko Widodo.
Berkunjung ke rumah duka yang terletak di Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Mantan menteri pada masa Kabinet Reformasi Pembangunan ini dikenal.
Sebagai sosok yang sangat peduli dengan masyarakat Indonesia.
Kepedulian ini membuat almarhum Adi Sasono meminta untuk tidak dimakamkan di makam pahlawan.
Almarhum pun dikebumikan di tempat pemakaman umum Tanah Kusir, Jakarta Selatan pada Minggu siang.
Sosok almarhum yang sederhana sudah begitu melekat di mata para petinggi negara.
Termasuk Presiden Joko Widodo yang mengaku sudah mengenal beliau.
Sejak sebelum menjabat sebagai wali kota Solo.
Beliau adalah perjuangannya di bidang usaha-usaha kecil.
Terutama di usaha usaha kecil yang bergerak di pertanian.
Koperasi juga saya kira sebuah perjuangan yang tiada henti.
Dari sejak awal saya kenal sampai terakhir beliau seperti itu.